Kementerian Agraria dan Tata Ruang menyatakan proyek Meikarta baru mendapatkan izin peruntukan untuk penggunaan 84,6 hektar dari 146 hektar lahan yang diusulkan pengembang.
Kementerian memperkirakan Kabupaten Bekasi baru memberi sebagian izin tersebut karena hanya itu lahan yang cocok sebagai permukiman dan hunian sesuai dengan Perda Tata Ruang Kabupaten.
Adapun sisanya 61,4 hektare peruntukannya adalah untuk kawasan industri.
Hal tersebut diungkap Dirjen Penataan Ruang Kementerian Agraria dan Tata Ruang, Budi Situmorang, dalam paparan di kantor Ombudsman Selasa siang.
Data dari Badan Pertanahan juga memperlihatkan bahwa izin sudah dimintakan pengembang Meikarta meskipun masih ada lahan yang belum dibebaskan.
Lahan ini berupa sawah dan lahan yang masih berstatus hak guna usaha.
Nah, seharusnya ini dilakukan pembebasan dulu.
Kalau mau dilakukan pembangunan yang seperti diinginkan.
Jadi saya mau mengatakan ada peraturan kami mengingatkan saja Pak, proses perizinan yang ada di tata ruang.
Pertama dia izin prinsip dulu, Pak.
Kemudian ada izin lokasi, diterjemahkan kepada ada peruntukan lokasi juga sekaligus, Pak.
Itu yang dikeluarkan oleh Bapak Bupati.
Komisioner Ombudsman Alamsyah Saragih menilai masih ada beberapa masalah yang harus segera diselesaikan pihak pengembang Meikarta.
Yakni masalah pembebasan lahan dan hak milik tanah.
Izin baru IPPT atau izin peruntukan penggunaan tanah.
Dan permintaan dari Provinsi Jawa Barat agar menghentikan dahulu pembangunan fisik sebelum perizinan selesai.
Seperti AMDAL dan IMB.
Komisioner Ombudsman Alamsyah juga menghimbau masyarakat agar pembayaran uang muka dilakukan setelah IMB diperoleh pihak pengembang.
Apalagi porsi uang muka ini cukup besar untuk masyarakat.
Ombudsman juga meminta pemerintah Kabupaten Bekasi dan OJK mengawasi proses uang muka agar tidak jadi masalah di kemudian hari.
Adapun proses perizinan yang dilakukan pengembang masih sesuai dengan tahap prosedural. Kawasan Bekasi merupakan daerah resapan Sungai Citarum.